Pak! Loh, kok buka sendiri? Pak!
Ada apa? Oh. Mau minta sumbangan atau mau nagih listrik? Bukan. Saya asisten raja.
Kincir kincir, ini lagunya. Bang. Lagu lame dari Betawi. Apa? Mau nggak? Alalek aja.
Siapa bilang orang pengen miskin terus?
Masih inget gue? Asisten. Poncolongok. Lu ngapain lu kemari? Laga lu udah kayak waiter saja pakai dasi kupu-kupu segala.
Lo ngapain? Ngapain? Eh? Saya disuruh Raja Babi untuk minta tumbal yang sudah lima tidak setor.
Itu kalau ngomong soal raja babi ame tumbal itu pelan-pelan poncolongo. Poncolongo. Soalnya apa? Tetangga-tetangga.
Di sini tuh temboknya rapet. Tembok di sini punya kuping, bisa jadi saksi. Kecolongan.
Emang lu kagak bisu, tapi suir.
Mabuk-mabukan. Is, mau kita dong.
Gimana, Tin? Lo ngomong dah. Gini aja, lu bilang aja sama tuh raja babi yang botak dan jelek itu, bilang kita.
Kita mau nyari sasaran dulu, kasih kita kesempatan lagi gitu, ye.
Saya mah nggak mau tahu. Raja Babi nyuruhnya begitu. Harus tegas. Iya.
Iya, udah. Tin, udah, buruan, aduh, daripada berisik. Cepet. Udah cepetan dah, apa boleh buat kita berkorban. Lo sini. Sini lo. Iya.
Lu tolong ya, lu bilang aja ame Raja Babi kalau kita bakal bayar tumbalnya itu akhir bulan, ya.
Percaya deh, pasti gue bayar ya. Akhir bulan udah kelamaan, ini sudah waktunya bayar.
Pakai catatan segala lu udah kayak tukang pajak aja.
buat siapa ini
Biasa. Gimana, gimana? Ya. Buat siapa ini? Bakal lu. Hah, maksudnya mau nyogok? Gak bisa. Ini sudah zaman promosi. Nggak ada sogok-sogokan.
Ini bukannya nyogok, ini damai, damai.
Kayak di itu aja, lalu lintas sampai di pengadilan.
Itu udah biasa, udah umum zaman sekarang ya.
Tolong deh, ya tolong.
Gue janji deh, sekarang lo terima aja pokoknya.
Akhir bulan, gue janji deh.
Bilang aja sekarang lu kagak ketemu gue, ya.
Tapi gue janji akhir bulan gue bayar ya.

Minta sumbangan atau mau nagih?
Listrik. Bukan. Saya asisten raja. Apaan ini? Nasi goreng siang sepiring ini buat sarapan bapak dia jadi dia cakep begini. Gimana sih itu? Bapak terlalu kasar. Ini orang asistennya babi.
Asistennya Raja Nani. Kebetulan.
Saya lapar. Di rumah belum sarapan. Ah, maaf, maaf. Udah hancur begini.
Maaf, Bapak sih.
Terlalu kasar. Jadi maksud kedatangannya ke sini mau apa? Saya disuruh Raja.
Lagi untuk ngasih tunangan. Kembang maksudnya.
Bulu ketek mau? Boro-boro bayar tumbal.
Mepet gagal terus. Ada aja halangan. Diduluanin anak.
Kejar-kejar orang kampung.
Kampung. Lu jagain dong itu orang kampung.
Kampung. Bagaimana ke caranya? Biar gua
Saya tugasnya mendampingi.
Raja babi sama nasi bulanan. Bayar tumbal maksudnya. Tapi caranya jangan begitu dong. Nasi tiga sepiring. Ini tuh gimana sih itu?
Udah, sekarang jam 1.
Batu balan.
Dulu, Bu.
Ini belum selesai. Bagaimana Raja Babi?
kebetulan saya lapar di rumah bersalatan
Pasti nyawer. Ya. Emang kenapa ya, Bos? Ya udah kita sebar.
Habis aja udah. Lah, orang kampung begitu, mana ada duitnya, Bos.

Buat kita, ya. Oke. Go.
Go. Nyawer. Nyawer orang.
Nyawer disawer.
ada aja halangan
Masih kembali.
Aku.
Tak terima. Ayo muter.
Sudah.
Duit saweran gua. Wih, wih, wih. Aduh, aduh. Nah, tuh masih ada.
Noban. Ah, ilah, lah. Biar sedikit, biar sedikit.
Lama-lama pasti jadi.
Bukit. Wah, gila lo. Gila, dompet gua hilang. Woi, dompet gua hilang, lu yang ambil ya? Hah? Yang bener.
Bener lu. Iya, dompet gua juga. Ah, dia nggak salah nih.
Hei, lu ngambil dompet gue lo. Ah, kagak, Bang.
Stop, stop, stop, stop, stop, stop, stop. Dompet saya juga hilang, Bang. Eh, saweran juga.
Habis semua diambil. Coba.
Ada apa ini? Ada Dompet saya hilang sampai dua, Bang. Bang, jelasin mu. Saya pikir teman-teman.
Saya nih yang ngambil, Bang. Tinggalan kali.
Juga kehilangan, Bang. Wih, ngomongnya satu-satu.
Coba yang kehilangan yang mana?
Nih, gue, dia nih. Gue curiga sama dia.
Nih. Tapi nggak ada yang ngambil kan? Kagak ada.
Penyanyi mana penyanyinya? Tuh penyanyi nih.
Nyanyi nggak diambil? Sembarangan, enak aja. Gimana nih, Dan? Nih, Duit saweran juga boros, habis ambil. Tenang. Ini bapak apa? Bapak pimpinan ini. Oh,
Pimpinan Dangdaut. Betul. Eh bukan ledangdut. Dangdut pakai.
Dang Daud. Nggak beres. Udah.
Sekarang memang di warga kita.
Kita ini lagi resah.
Ini pasti.
Jangan babi ngepet. Hah? Babi ngepet? Bang, yang
Bang, jangan sembarangan.
Bang, benar. Babi ngepet. Wah. Makanya.
semua pada bubar ya